Setelah merebaknya virus corona di Indonesia, sejumlah tempat memberlakukan pengecekan suhu tubuh bagi setiap orang yang hendak masuk ke ruangan. Ya, kita periksa Mbak ya. Oke, Pak. Nah, di sini tertera 36, ya 36. Lantas, apakah pengecekan suhu ini cukup?
Efektif? Gejala penderita yang terinfeksi COVID-19 adalah mengalami demam, batuk, sesak.
dan kesulitan bernapas.
Pada kasus lebih parah, infeksi dapat menyebabkan pneumonia dan sindrom pernapasan akut. Namun faktanya, dua pasien yang diumumkan positif.
Mengalami demam tinggi, hanya mengalami gejala batuk dan pilek. Hal ini yang membuat sejumlah karyawan di DKI Jakarta tidak percaya terhadap pengukuran suhu tubuh ini.
Karena mungkin alat pendeteksinya itu kayaknya lebih kompleks untuk mendeteksi penyakit corona.
Tidak hanya cuma di scan doang di atas kepala kita gitu.
Sebenarnya percaya nggak percaya sih, Mbak.
Cuman ya ikutin aja deh, ini kan salah satu usaha perusahaan untuk deteksi.
Coronanya itu gimana secara umum. Ini kan salah satu tindakan preventif.
Nah, salah satu indikasinya adanya corona itu kan dari imun kita yang nggak baik.
Nah, makanya ini salah satunya perusahaan untuk bikin pengecekan suhu ini.
Jadi nggak ada salahnya juga untuk kita mengikuti prosedur ini.
Demam merupakan peningkatan suhu tubuh lebih dari 38 derajat Celcius.
Gejala ini menandakan ada penyakit dalam tubuh.
lantaran ada reaksi
Ada reaksi dari sistem imun melawan infeksi virus, bakteri, jamur, atau parasit penyebab penyakit.
Ketua Satgas Wabah Corona Ikatan Dokter Indonesia, Prof. Zubaidi Jurban,
Mengatakan bahwa demam merupakan gejala utama COVID-19.
Dua pasien yang tidak mengalami demam terlebih dahulu hanya sebagian kecil dari kasus yang ada.
Apakah efektif pemeriksaan suhu untuk uji saring?
Efektif karena kriteria yang berlaku sampai sekarang sebagian besar kasus adalah.
Panas, kemudian batuk dan sesak.
Apalagi kalau ada riwayat kontak dengan pasien.
Kecil. Nanti kalau pengumpulan kasus di Indonesia makin banyak,
Dan ternyata tanpa panas, ya kriterianya harus dirubah.
Dunia kan udah ada 100 ribu lebih. Data menunjukkan bahwa sebagian besar panas.
Cara kerja termometer dalam hal ini thermogun dalam mengukur suhu tubuh adalah dengan memancarkan energi inframerah.
Semakin panas suatu benda, maka molekulnya semakin aktif dan semakin banyak energi inframerah yang dipancarkan.
Alat ini mampu mengumpulkan energi yang dipancarkan, ditransmisikan, dan dipantulkan dari suatu objek.
Sensor dalam thermogun kemudian akan mengubah data-data tersebut menjadi ukuran energi panas dari objek tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.